Minyak goreng telah menjadi salah satu bahan kebutuhan pokok sehari-hari.
Melambungnya harga minyak berbahan dasar kelapa sawit ini.
Membuat sebagian warga mencari alternatif.
Membuat minyak goreng sendiri di rumah.
Kelompok ibu rumah tangga di Desa Karata.
Kecamatan Leuwiliang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Memilih membuat minyak goreng dari buah kelapa.
Yang mudah didapat di desa mereka.
Pembuatan minyak kelapa ini dilakukan secara tradisional.
Dan menggunakan peralatan sederhana yang mudah didapat di sekitar rumah.
Prosesnya dimulai dengan mengupas buah kelapa.
Memarut, memerah santan, lalu memanaskannya di atas api.
Sambil diaduk perlahan sampai seluruh air menguap.
Dan hanya tersisa minyak serta ampas yang dikenal dengan blondo.
Saring minyak dari blondo untuk mendapatkan minyak kelapa yang jernih.
Dari 5 buah kelapa, ibu-ibu di Desa Karacak ini.
Bisa memproduksi sekitar 700 ml minyak.
Alhamdulillah hari ini mereka punya inisiatif sendiri.
Dengan inisiatif sendiri mereka membuat sendiri minyak-minyak tersebut.
Untuk konsumsi mereka memasak, menyayur, misalkan menggoreng.
Itu alhamdulillah dari pembuatannya sendiri mereka pun bisa untuk konsumsi sendiri. Gitu.
Sejumlah warga yang mengetahui adanya produksi minyak ini.
Datang dan memesan minyak kelapa tersebut.
Selain untuk memasak.
Minyak kelapa digunakan banyak warga untuk menjaga kesehatan.
Karena yang pertama kan sekarang minyak itu lagi langka.
Terus yang kedua juga bisa dipakai untuk kesehatan.
Selain itu juga bisa dipakai untuk minyak urut segala macam ya.
Karena mahal ya, lagi mahal, sekarang kan lagi mahal.
Terus males antri juga.
Mending beli ini aja yang apa, yang masih inilah, maksudnya masih bagus gitu, alami.
Bisa untuk ini Pak, buat bayi juga.
Buat ngurut juga.
bisa untuk ngurut juga
Buat rambut pun bagus, Pak.
Terus buat ibu hamil juga bisa, Pak.
Menanggapi adanya peralihan pola konsumsi masyarakat dari minyak kelapa sawit ke minyak kelapa.
Ahli gizi Rita Ramayulis mengatakan,
Kedua jenis minyak ini sama-sama memiliki keunggulan dan kelemahan.
Sebenarnya untuk proses menggoreng justru yang lebih stabil adalah minyak kelapa tadi.
Sedangkan untuk proses salad sebenarnya minyak kelapa sawit lebih baik.
Karena minyak kelapa sawit itu mengandung asam lemak tidak jenuh.
Juga mengandung beberapa mikronutrien seperti vitamin E dan kemudian beta karoten.
Yang kalau dipakai tidak dengan dipanaskan tinggi maka tidak akan rusak gitu.
Jadi bisa didapatkan manfaatnya untuk kesehatan.
Sementara itu, jumlah energi dan lemak yang terkandung dalam minyak kelapa sawit dan minyak kelapa tidak jauh berbeda.
Gram minyak kelapa sawit dan minyak kelapa misalnya, berturut-turut mengandung energi 88,4 kalori dan 87 kalori.
Serta lemak 10 g.